Mencibir terhadap partai politik yang tidak konsisten.
Manuver Susilo Bambang Yudhoyono yang turun langsung menyelamatkan Partai Demokrat.
Agar eskalasi konflik tidak membesar.
Selain itu juga memberi sinyal agar jangan ada pihak lain yang membuat kisruh partai.
Yang mengantarkannya menjadi Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Kewenangan strategis sebagai Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Membuat SBY memiliki pengaruh kuat.
Untuk mencegah pengambil alihan kekuasaan internal.
Atau kudeta pihak luar terhadap kepemimpinan putranya.
Pasalnya Kongres luar biasa Partai Demokrat dapat dilakukan.
Jika telah mendapat persetujuan Ketua Majelis Tinggi.
Namun jika persetujuan gagal diraih,
KLB Partai Demokrat dinilai tidak akan terjadi.

ketua majelis tinggi partai demokrat tidak akan terjadi
Inkonstitusional kenapa? Sudah jelas tidak sesuai ADART. Kedua, ilegal. Kenapa? Karena yang datang bukan pemilik suara yang sah. Ini gitu. Nah, Pak SBY datang itu mau mengingatkan ya. Kemudian.
ketua majelis tinggi partai demokrat tidak akan terjadi
Eksternal ya yang mencoba mengotak-atik, mentang-mentang dia adalah bagian dari kekuasaan, ya akan ketemu juga nih dengan Pak SBY.
Herzaki menambahkan bahwa Partai Demokrat masih solid.
Karena konsolidasi internal terus dilakukan.
Upaya Ketua Umum Partai Demokrat Agus Yudhoyono.
Membangun komunikasi internal dan bertemu langsung dengan ketua DPD.
Serta melakukan rapat kerja daerah bersama Ketua DPC Partai Demokrat.
Menghasilkan poin kesepakatan untuk memperkuat dukungan kepada AHY.
Konflik yang terjadi di dalam tubuh Partai Demokrat.
Seharusnya mampu diselesaikan secara internal.
Tanpa mencatut pihak luar.
Pasalnya menurut pengamat politik LIPI Wasisto Raharjo,
Munculnya faksi dalam tubuh partai dan konflik internal.
Seharusnya menjadi cermin kedewasaan Partai Demokrat.
Jika sampai muncul ke permukaan.
Justru merusak nama Demokrat sendiri.
Saya pikir kalau yang namanya faksionalisasi.
Atau faksi dalam partai itu hal yang
Lumrah dan normal dalam organisasi, Mas.
Cuman bagaimana kita mengelolanya itu secara baik.
Karena hal ini kan sama saja permasalahan internal kan.
Dalam konteks sekarang ini ketika kita membuka
Persoalan internal itu ke ruang eksternal.
Itu kan sama saja kita membuka aib sendiri.
Kan, Mas. Dalam hal ini.
Apa yang dilakukan AHY dalam hal ini adalah
Ingin mendapatkan semacam dukungan moral publik.
Untuk mengatasi masalah internalnya.
Jadi bukan dari internal ke internal.
Tapi dari eksternal ke internal, Mas.
Munculnya SBY untuk menghadapi gerakan kudeta.
Di dalam partainya ini menunjukkan pesan.
Bahwa dirinya memiliki tanggung jawab dan keinginan.
Agar Partai Demokrat tetap berada dalam track yang benar.
Namun menurut Wasisto,
Jika Partai Demokrat tetap ingin menampilkan citra yang baik.
Selain penyelesaian konflik internal yang tanpa gejolak.
Diperlukan sikap politik yang tidak abu-abu dan mendua.
Sehingga partai politik yang tegas ini.
Tidak menimbulkan stigma yang kurang baik.
Bagi keberlangsungan partai berlambang Mercy itu sendiri.